Pengurus Besar Nahdlatul Ulama atau PBNU mengutuk keras peristiwa bom bunuh diri yang terjadi di depan Gereja Katedral Makassar, Sulawesi Selatan pada Minggu pagi.
PBNU pun mengajak seluruh tokoh masyarakat dan tokoh agama untuk proaktif dalam melawan segala bentuk terorisme di Indonesia.
Selain mengecam dan mengutuk keras peristiwa tersebut, PBNU juga mengungkapkan jika tidak ada satupun agama yang membenarkan ajaran kekerasan.
Agama mengajarkan kepada umatnya untuk bisa bertoleransi dengan agama lain dan memberikan cinta kasih sesama manusia. Mengutuk dan mengecam segala tindakan kekerasan.
Karena pada dasarnya tidak ada satu agama pun yang membenarkan kekerasan. Agama pada dasarnya mengajarkan kita kepada kedamaian, mengajarkan kita untuk senantiasa membangun toleransi, hormat menghormati antara satu agama dengan agama yang lainnya.
Bahkan kita diwajibkan untuk menghormati terhadap adanya perbedaan suku, ras, golongan.